Ya, kamu hati-hati ya, Mas ya. Ya, kamu baik-baik di rumah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, semakin Mas Andika perhatian sama aku, rasanya galau aku malah makin menjadi-jadi.
Mungkin kita memang harus berpeluh.
Namun kuharap kau tak mengeluh.
Dan kantungnya Restu.
Dari mereka yang kita cinta.
Ini tante kamu.
Kamu seharusnya bertindak sopan sama tante kamu.
Kamu juga memperlakukan yang sama sama Wulan.
Sekali orang nggak percaya.
Akan sulit sekali untuk kembali percaya.
Dan kamu sudah bikin Om hilang kepercayaan.
Ada yang luka nggak?
Salah apa aku sama kau, Wulan?
Suka kali kau bikin kesel aku.
Saya nggak sengaja.
Sudahlah, Pak. Ini juga kan salah aku.
Aku tadi nggak lihat dia.
Roman, jangan kau bela orang yang salah ya.
Sudah, ayo berangkat lagi.
Nanti kita. Ya, Pak.
Untung cuma lecet sedikit.
Sekarang udah ketiga kalinya lo bikin masalah sama bokapnya Roman.
Pagi.
Ah.
Sapi.
Kira so balik ke Medan kemarin.
Aku perpanjang kedatanganku ke Jakarta ini.
Supaya aku bisa antar si Roman ini ke sekolah.

Aku ini udah besar.
Itu lulus SMA pun kau belum.
Sekalian ayo aku antar kau masuk ke dalam.
Si Devon yang takut kecoa aja berangkat pulang sendiri.
Ini si Roman, anak rantau, berangkat sekolah diantar
Pujangga manja.
Punya kekasih suka ngelunjak.
Kalau ditinggal hati nestapa.
Ada si Roman si
Jak. Berangkat sekolah di
Ini pasti hari keberuntungannya Sisi.
Pagi-pagi begini udah ngeliat camar.
Oke, pokoknya Sisi harus manfaatin waktu ini untuk PDKT anti mainstream.
Selamat pagi, Om.
Selamat pagi, Roman.
Om tahu nggak? Pas tadi Sisi berdiri di situ, Sisi kan ngeliat Om.
Sisi langsung kebayang Roman 30 tahun ke depan.
Tatap matamu bagai busur panah yang kau lepaskan ke jantung hatiku. Meski kau simpan.
Kenapa juga kau malah menyanyi?
Tapi kalau Om mau lebih gampang panggil aja Roman Angel nomor 1.
Loh, Om belum tahu?
Yaudah Sisi jelasin.
Jadi Roman Angel itu perkumpulan cewek-cewek cantik yang melindungi Roman.
Apa tadi kau bilang? Sekumpulan wanita.
Maksud kau ada banyak wanita.
Di sekeliling Roman.
Suka sih udah.
Ini Roman, Sisi aja.
Lagian kenapa sih Roman kalau Sisi jelasin hal yang sebetulnya?
Tapi Om, Om harus tahu sesuatu.
Om gak usah khawatir.
Soalnya dari semua cewek itu yang paling cantik, manis, dan memikat cuma Sisi aja.
Banyak kali gangguan si Roman di Jakarta ini.
Kalau terus diganggu perempuan, bagaimana konsentrasi belajar dia kalau begini?
Ah, ya sudah ya, Sisi.
Om sama Roman permisi dulu.
Udah, Om. Kali.
Yes, PDKT awal Sisi sama Camar unlock alias berhasil.
Tiana, aku berangkat kerja dulu ya.
Ini sudah terlalu telat.
Aku anterinnya ke depan.
Gak usah, kamu minum susu aja. Biar calon bayi kita itu sehat. Oke?
Kamu baik-baik di rumah ya. Assalamualaikum.
Semakin Mas Andika perhatian sama aku.
Rasanya galau aku malah makin menjadi-jadi.
Mbak denger.
Dari Devo.
Katanya dia dimarahin.
Gara-gara kamu. Bukan itu.
Begitu, Mbak. Jadi kemarin.
Kamu tuh kenapa sih gak belain Devon?
Kamu kenapa diam aja, Tiana?
Kan kasian Devon.
Sekarang kamu telpon Devon.
Kamu harus minta maaf sama dia.
Maafin Tante ya masalah kemarin.
Kamu masih marah ya sama tante?
Coba tante mikir aja sendiri.
Aku di depan Om Andika.
Kamu gak usah khawatir masalah itu.
Masih banyak hal yang bisa bikin Om Andika jadi senang lagi kok sama kamu.
Ya gimana caranya, Tante?
Di sekolah kamu itu kan lagi ada seleksi voli.
Nah, kamu harus nunjukin prestasi kamu.
Karena Om Andika itu akan jadi jurinya di sekolah.
Jadi kalau kamu bisa nunjukin prestasi kamu dalam bidang ini.
Pasti Om Andika bakalan seneng banget sama kamu.
Percaya deh sama tante.
Jadi sekarang kamu udah gak marah lagi kan sama tante?